Berbagai cara dilakukan untuk memeriahkan kemerdekaan Republik Indonesia.
Di Kampung Tokyo di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Terdapat jalan kampung yang beratapkan bendera merah putih.
Bendera sepanjang 1000 meter tanpa putus ini terbentang di sepanjang jalan kampung setempat.
Beginilah penampakan Kampung Tokyo yang berada di Pekajangan Gang 23.
Kecamatan Kedungwuni, Kabupaten Pekalongan.
Bendera merah putih ini seakan menutup jalan gang di perkampungan Tokyo.
Aktivitas warga yang melintas di jalan desa ini pun berada persis di bawah bendera.
Bendera ini dibuat tanpa putus dengan panjang 1000 meter.
Selain bendera, warga di Kampung Tokyo juga memasang gambar-gambar pahlawan.
Dan gambar Proklamator Republik Indonesia Soekarno-Hatta.
Diharapkan anak-anak akan lebih mengenal para pahlawan bangsanya.
Bapak Soekarno itu siapa tahu nggak?
Dia pahlawan.
Dia kenapa Dek hormat tadi?
Karena pahlawan, menghargai jasa Pak Karno gitu ya.
Membentangkan bendera sepanjang 1000 meter ini juga dilakukan tahun lalu.
Pemasangan bendera bertujuan mengajak warga mengingat kembali perjalanan panjang pahlawan.
Dalam merebut kemerdekaan Republik Indonesia.
Karena kita melihat.
Bagaimana kita dalam dijajah.
Oleh Belanda selama 3,5 abad.
Jadi dalam bentangan itu kita.
Memanjangkan atau mengibarkan bendera.
Berarti bendera yang panjang itu menyimbolkan bahwa perjuangan untuk kemerdekaan itu panjang juga, rentang waktu panjang, Mas.
Untuk tahun ini berapa meter, Mas, ini yang dibentangkan dari ujung ke ujung, Mas?
Selain pemasangan bendera,
Warga juga menggelar doa bersama.
Untuk para pahlawan yang gugur dalam merebut kemerdekaan Republik Indonesia.
Roby Bernardi, Pekalongan.